Biar mereka bisa jemput aku di panti asuhan.
Tapi sekarang Rena kan nggak perlu harus kirim surat lagi kan?
Kan ada mama papanya di sini.
Bahkan sekarang Reina juga punya oma.
Oma.
Lihat tuh, burungnya tuh.
Tapi kenapa, Andin?
Kenapa kalian menyembunyikan ini dari saya?
Apa saya tidak pantas bersama Rena?
Apa saya tidak pantas untuk memeluk Rena, untuk menyayangi Rena? Dengan.
Semua luka yang udah kamu kasih ke kita.
Dengan tuduhan itu semua. Dengan apa yang udah kamu lakuin ke aku, Mas.
Dengan semua hinaan itu.
Dengan kamu juga membiarkan aku berjuang di dalam penjara.
Itu yang kamu mau, Mas.
Asal kamu tahu, Mas.
Reina juga gak tahu aku ibu kandungnya.
Yang dia tahu aku adalah ibu yang udah mengadopsi dia.
Dia gak tahu aku ibunya.
Reina masih kecil.
Rena gak tahu apa-apa.
Aku juga hancur, Mas.
Ketika dia tanya.
Kenapa dia ditaruh di panti asuhan?
Kamu gak bikin dia tambah bingung.
Kamu gak bikin dia jadi tambah sedih.
Kenapa si om baik ini taruh di panti asuhan?
Kenapa mamanya gak mau ngurusin dia?
Kamu mau itu ditanyain mas sama dia.
Kamu jangan mikirin kebenaran buat kamu doang, Mas.
Kamu harus mikirin untuk Reina.
Apa yang udah dia laluin selama ini.
Kamu akan biarin itu terjadi?
Gak akan pernah tahu.
Pasti dia akan tahu.
Di saat waktu yang pas.
Dan aku akan juga.
Membawa Rena untuk ketemu sama kamu.
Asalkan satu hal.
Tidak memberitahu Rena.
Kalau Anda adalah ayah kandungnya.
Kami akan bawa Rena ke sini.
Anda memenuhi syarat itu atau tidak?
Kalau Anda tidak mau.
Anda akan melawan kami di persidangan.
Saya akan menang.
Karena Anda sama sekali tidak punya hak atas.
Rena.
dan setelah itu
dan setelah itu
dan setelah itu
dan setelah itu
Bayu.
Dan setelah itu.
Saya tidak akan pernah mengizinkan Anda bertemu dengan Reina sampai kapan pun.
Anda tinggal pilih yang mana.
Yang pertama atau yang kedua?
Keputusan ada pada Anda.
keputusan ada pada anda
Rena tidak akan tahu.
Sampai waktu yang pas.
Ketika dia sudah mengerti semuanya.
Kami pasti akan bicarakan soal ini.
Tapi aku mohon, Andin.
Aku ingin ketemu dengan Rena.
Ajak dia ke sini.
Aku akan bawa Rena ke sini sama Mas Al.
Terima kasih udah kemarin.

Aku kasih tahu Mas Nino soal Rena loh, Mas.
Rena ya?
Mama tuh pengen tahu apa jawaban Al sama Andin ke Nino soal Rena.
Ya, pelan-pelan, Ma.
Aduh, ma, ma, ma, ma.
Jangan buru-buru tuh, akhirnya jatuh kan.
Pa, Mama tuh penasaran.
Mama pengen tahu Rena cucu kita atau bukan.
Iya, udah sabar pelan-pelan.
Gimana, udah lebih tenang?
Kita mampir ke panti dulu yuk.
Kan besok mau ada syukuran 4 bulanan si balon biru.
Aku mau kasih sumbangan ke panti.
Udah lama juga kita nggak mampir ke sana, ya.
Iya mas, boleh.
Makannya yang banyak ya.
Biar bayi kamu juga sehat kan di kandungannya.
Kompak banget emak sama anak jadi napi baru.
Eh, lu udah tanya belum sama nyokap lu?
Gimana tuh laki lu?
Lo tuh gak ada habisnya ya mau cari masalah sama gue.
Mau lo tuh apa sih, hah?
Aku gak mau apa-apa.
Jangan-jangan nyokap lu juga bakalan dicerai sama bokap lu ya?
Jadi janda bareng.
Ya ampun, makin kompak aja kalian, sumpah.
Bener-bener ya.
Gak jaga mulut lo?
Silakan kalau mau pukul.
Kalau lu masih mau di sel tikus. Nih gue kasih.
Bener-bener lo ya, Sa.
Lu tuh bener-bener ya.
Gak berani.
Anda lagi-lagi berulah, Bu.
Apa Ibu mau masukkan ke sarang tikus lagi, Bu?
Saya yang habis ngajar dia.
Karena dia menghina kami berdua.
Ibu jangan berkelahi ya.
Saya peringatkan sama ibu karena di sini ibu penghuni baru.
Apa ibu mau dimasukkan ke sel tikus?
Ayo dilanjutkan lagi makannya.
Iya, ini baru turun.
Iya, ini baru turun taksi.
Masih di parkiran.
Kamu gak apa-apa? Gak apa-apa, aduh. Makasih banget ya udah tolongin.
Pesta. Mas. Iya, kamu yang
Iya. Catherine. Ah, Randy. Sebentar ya. Ada telepon. Saya duluan.
Oh iya. Thank you ya. Iya.
Ternyata cowok itu dari deket lebih ganteng ya.
Udah baik, sopan.
Kok gue gak tukeran kontak sih?
Udah jauh lagi orangnya.
Belanjaanku banyak banget ya.
Kalau aku naik taksi.
Gimana nanti ini nuruninnya?
Mana aku nanti turunin semuanya ini sendirian.
Wah, gimana ya?
Coba aku telepon.
Siapa tahu dia lagi break makan siang.
Ren, kamu lagi di mana?
Aku lagi di jalan, Ma.
Abis meeting tadi.
Mama ini habis belanja di Mall Puri Plaza.
Ini belanjaannya banyak banget, Ren.
Kamu bisa jemput mama nggak?
Terus anterin mama pulang.
Aku juga kebetulan posisinya nggak terlalu jauh dari mall itu, mah.
Mama tunggu di sana ya.
Mama calon mertua lagi di sini juga kebetulan.
Alhamdulillah baik. Tante-tante gimana?
Belanjanya Tante Mayang banyak banget tuh.
Ya ini sekalian belanja bulanan, Ki.
Kamu sendiri juga ini banyak loh.
Tadi Kiki juga sekalian belanja bulanan.
Tante Mayang, Kiki bantuin aja ya kalau mau ke lobi parkiran.
Gak usah, gak usah.
Gak apa-apa, Tante.
Daripada nanti tante kerepotan kan mending Kiki aja yang bantuin.
Ini kamu juga banyak bawa.
Gak apa-apa Tante, tenang aja.
Ya sini, Tante.
Gak apa-apa, Tante.
Reina adalah putriku.
Aku sudah melakukan kesalahan terbesar dalam hidupku.
Aku harus bisa menebus semua kesalahan ini ke Rena.
Mereka sudah.
iya ini adalah persembahan
Rena.
saya tidakkan jejak
Benar. Rena anak kamu, Noh.
Pantesan papa tuh merasa deket banget sama Rena.
Berarti kita punya cucu.
Ya Allah, no. Mama.
Seneng banget pasti Kak.
Papa udah gak sabar lagi pengen ketemu Rena.
Pengen main sama Rena.
Pengen dipanggil opa.
Kenapa No gak bisa?
Rena nggak boleh tahu.
Soal yang sebenarnya.
Aku gak akan pernah ketemu dengan Rena lagi.
Mereka sudah mengakuinya, Ma.
Adalah anak aku, Ma.
Merasa deket banget sama Rena.
Berarti kita punya cucu.
Pasti kasih. Apa?
Udah gak sabar lagi pengen ketemu Rena.
Pengen main sama Rena.
Pengen dipanggil opa.
Kenapa No gak bisa?
Rena nggak boleh tahu.
Soal yang sebenarnya.
Aku gak akan pernah ketemu.
Dengan Reina lagi.
Mau sampai kapan sih?
Dirahasiain sampai kapan?
Sampai Rena cukup umur.
Untuk mengetahui yang sebenarnya.
Terus kamu mau?
Itu syarat dari Andin.
Biar aku masih bisa ketemu dengan Rena.
Walaupun kenyataannya ini sangat menyakitkan ketika tahu putriku manggil aku om.
Ya. Tante Mayang mau dicariin taksi? Enggak usah.
Dijemput sama Randy, Ki. Aduh, indahnya hari ini. Kiki bakal ketemu sama Mas.
Randy. Emang ya, orang yang suka menolong itu rezekinya ndak bohong.
Wow, masih banget dong, Tante. Malah Kiki tuh rajin banget kuliahnya. Oh iya, Tante, Kiki kemarin juga.
Pernah menang lomba pidato bahasa Inggris, juara favorit juri, Tante. Wah, bagus kalau gitu, Ki.
Aduh, Tante seneng banget dengernya. Semangat ya. Oh iya, pasti dong, Tante. Iya.
Aku makin penasaran deh. Apakah anak Kiki itu sekarang jadi mahasiswa dan mau kerja keras terus belajar?
Randy jadi dekat lagi sama Kiki.
Oh iya, Tante. Mas Randy.
Kamu ada di sini?
Iya Mas, tadi Kiki ketemu Tante Mayang di dalam kan hari ini pas banget nih.
Apa schedule-nya Kiki buat belanja bulanan.
Tadi ketemu Tante Mayang, Tante Mayang lagi sendirian.
Yaudah Kiki bantuin, Mas.
Oh gitu ya?
Ya udah makasih ya, udah bantuin mama saya.
Yaudah, biar saya yang bawa aja.
Mas, bentar-bentar. Kiki ambil belanjaan Kiki dulu ya, Mas.
Bentar ya, Ma.
Ki, kamu gak sekalian aja ikut, biar dianterin ke rumahnya Pak Aldebaran?
Beneran, Tante?
Sama Mas Randy kalau Kiki pulang barengan sama Mas Randy sama Tante Mayang.
Gue juga bingung sih apa kira-kira. Lu punya ide gak?
Ya kayak gorengan gitu, tapi yang elit.
Ren, ini Kiki biar ikut aja sama kita, biar sekalian.
Baiknya Mas.
Randy, baiknya Tante Mayang.
Terima kasih ya Tante Mayang, Mas Randy.
Widih, si Kiki Aminarti sama cowok yang waktu itu.
Yang ada di lovagramnya dia, Pul.
Yoi, sama mamanya lagi tuh.
Kayaknya emang udah akrab banget deh, Gir, mereka berdua.
Jadi bener, si Kiki Aminarti emang deket sama cowok itu.
Bahkan udah kenal juga sama mamanya.
Berarti emang udah serius nih hubungannya si Kiki Aminarti sama cowok itu.
Sadar, Ger, kok bengong sih?
Ngaco lo pada.
Dia sama tuh orang mau pacaran juga bodo amat gue.
Bukan urusan gue.
Yaudah yuk, gue lapar.
Mungkin bisa digunakan untuk membeli keperluan anak anak di sini.
Mungkin buat baju atau mainan.
Atau mungkin perlengkapan sekolah.
Terima kasih banyak ya, Pak, Bu Andin.
Gak bisa mengundang ibu dan anak anak panti.
Untuk syukuran 4 bulanan anak kami.
Soalnya acaranya memang khusus untuk keluarga.
Bantuan dari Bapak dan Ibu sudah sangat berarti buat anak-anak.
Dan bikin mereka senang.
Nanti anak-anak akan mendoakan dari sini.
Terima kasih banyak, Bu.
Saya yang makasih, Bu.
Saya doakan semoga kandungan ibu selalu sehat ya. Amin.
Maaf kalau saya lancang.
Waktu itu saya sempat lihat berita soal Bu Elsa.
Jadi dulu itu Bu Andin dituduh melakukan pembunuhan.
Padahal pelakunya Bu Elsa.
Saya turut prihatin ya, Bu.
Beberapa bulan yang lalu.
Kamu.
Karena ibu dianggap bekas narapidana.
Jadi hak adopsi Reina sampai kami lepaskan dari Pak Al dan Bu Andin.
Padahal ibu tidak bersalah.
Saya rasa masalah itu nggak perlu harus dibahas lagi, Bu.
Yang penting kan sekarang Reina udah sama saya.
Salam ya, Bu.
Reina.
Saya sampaikan ya.
Salamkan untuk anak-anak.
Itu jam tangan masih bisa dipakai nggak?
Masih dong, Om.
Aku rawat baik-baik kok.
Om Al gak ngajak Rena ke sini, Om?
Renanya lagi di rumah.
Nggak Om Al aja ke sini?
Ya, padahal aku kangen sama Rena.
Nanti kapan-kapan renanya Om ajak ke sini ya.
Buat main sama Danu ya.
Udah kabulin permintaannya Rena belum?
Permintaan Rena yang mana ya?
Emang Rena.

Waduh, ini yang disebut ambil pengki di atas kendi, ambil paku dalam celana.
Terima kasih ya udah mau anterin Kiki sampai rumah.
Sama-sama, Ki. Makasih juga ya, tadi udah bantuin bawain belanjaan Tante.
Ya Mas Randy, tadi di jalan ya Mas Randy ya.
Waalaikumsalam. Dadah, Tante.
Dadah, Mas Randy.
Aduh, Kiki ndak nyangka kalau hari ini tuh hari keberuntungan Kiki.
Ketemu Tante Mayang, dianterin pulang sama Mas Randy.
Oh ya, bukain gerbang.
Aduh, aduh, sempit banget sih.
Kok bisa-bisanya Ayang Kiki pulang bareng Pak Randy? Kan tadi belanjanya berangkat sendirian.
Pokoknya Kiki itu hari ini lagi bahagia.
Daripada kamu kepo-kepo.
Nih, bawa belanjaan nih berat. Ih.
Nah, udah bagus, taruh dapur.
Nah, coba itu, lembangan susah.
Pak, kemocengnya, Pak.
Boleh, Bang? Boleh. Kuacinya satu ya?
Yang ini aja.
Dompet aku nggak ada ya, Ma?
Pasti kamu lupa deh.
Jangan-jangan ketinggalan di kantor.
Ya udah pakai uang mama aja.
Gak usah, gak usah, udah buat bapak aja kembaliannya.
makasih banyak ya bu

Kamu tuh pasti ketinggalan di kantor.
Ketinggalan di mana ya dompet saya?
Beneran nih gue ditraktir.
Beneran lah, masa gue bohong sih? Udah tenang aja, kali ini gue yang traktir.
Yaudah, sampai ketemu lagi ya.
Dompet siapa ya?
Meja nomor 22 ya, Kak.
Oh ya Mbak, ini tadi saya nemuin dompet.
Di dekat situ ada yang punya, mungkin ada yang merasa kehilangan.
Sejauh ini belum ada laporan soal kehilangan sih, Kak.
Coba dilihat dulu, dalamnya ada KTP-nya gak?
Oh ya, coba sebentar.
Ini kan cowok yang tadi.
Iya ya, ini si Randy.
Kakak kenal pemilik dompet itu?
Oh iya, ini kebetulan kenalan saya tadi juga sempat ketemu di depan.
Kalau ini dompet saya yang balikin aja gimana?
Apa ya? Ya udah, makasih Mbak. Iya. Yuk.
Aku mimpi aku dapat hadiah dari papa sama mama.
Bangun-bangun ada papa sama mama.
Kok bisa sama sih?
Papa sama mama juga punya hadiah buat Rena.
Hadiah apa, Pa?
Makanya ikut yuk. Ikut mama sama papa ke belakang. Tapi mata harus ditutup dulu.
Sini, Papa tutup matanya.
Tutup ya.
Ya.
Pa, Ma, aku takut jatuh.
Yuk, lagi ya, jalan pelan-pelan ya.
Ini kenapa ini kok cucu oma pakai ditutup-tutup segala?
gak ada apa apa lho
Oma.
Oh.
Kamu mau dikasih kejutan.
Oma boleh ikutan tahu nggak?
Lagi sampai ya.
Oke, Rena udah siap?
Lu mau lihat kejutan?
Baru dibuka matanya.
Kok Mama tahu aku suka burung merpati?
Rena pengen banget burung merpati, Om.
Ya, dulu dia pernah nangis-nangis.
Terus aku tanya kenapa dia nangis.
Katanya dia pengen banget burung merpati, Om.
Kok Om Al nggak pernah tahu ya Rena mau burung merpati?
Dia emang gak pernah bilang sama siapa-siapa, Om.
Dia cuma bilang sama aku aja.
Bu Panti aja juga nggak tahu.
Yaudah mas, nanti kita cari aja burung merpati ya.
Rena pasti senang kalau dibeliin.
Habis dari sini langsung kita beli ya.
Makasih ya, Ma.
Udah beliin aku sepasang merpati.
Mama kalau misalkan boleh tahu kenapa Rena suka sama burung merpati, kenapa sayang?
Soalnya temanku di panti dulu yang namanya Indah bilang.
Kalau burung merpati bisa kirim surat ke mana pun.
Jadi aku mau kirim surat buat papa mamaku.
Biar mereka bisa jemput aku di panti asuhan.
Tapi sekarang Rena kan nggak perlu harus kirim surat lagi kan?
Kan ada mama papanya di sini.
Bahkan sekarang Reina juga punya oma.
Lihat tuh, burungnya tuh. Tuh makan terus.
Rena mau kasih makan nggak?
Kasih ya situ.
Harus dibuka dulu ininya.
Ini harus dibuka dulu.
Dibuka dulu baru kasih makan.
Burung merpati, makan yang banyak ya.
Saat kamu akhirnya tahu masa lalu kamu.
Mama sangat berharap.
Kamu tidak membenci mama.
Mama tidak tahu kalau kamu dibuang ke panti asuhan.
Andai mama tahu.
Mama pasti akan mencegahnya, sayang.
Masuk tangannya dikit.
Masuk dikit tangannya.